Berkembangnya industri sektor fintech diklaim turut berperan dalam mendorong kemajuan UMKM di Indonesia.
Beragam layanan fintech memudahkan akses, mulai dari transaksi keuangan digital, investasi, hingga pinjaman modal usaha.
Kehadiran fintech atau teknologi keuangan diklaim turut berkontribusi terhadap kemajuan UMKM atau usaha mikro, kecil, dan menengah.
Layanan fintech memudahkan akses bagi para pelaku UMKM melakukan transaksi keuangan, investasi, hingga pinjaman modal usaha.
Kini sejumlah perusahaan fintech memiliki fokus untuk membantu sektor UMKM yang berjumlah lebih dari 64 juta di Indonesia dalam pengelolaan bisnis dan keuangan secara digital.
Salah satunya BukuWarung yang menghadirkan solusi bagi kebutuhan UMKM melalui aplikasi.
Mulai dari pembukuan, pembayaran digital hingga peminjaman modal usaha.
Pengelola Romi mengatakan perusahaan yang berdiri sejak 2019 ini telah menjangkau lebih dari 6 juta UMKM yang didominasi oleh toko kelontong serta usaha di bidang makanan dan minuman.
Dan BukuWarung akhirnya ngelihat permasalahan yang paling simpel dari digitalisasi UMKM itu dari pembukuannya.
Sebelumnya mereka ngelakuin.
Pembukuan lewat benar-benar pakai buku, sekarang itu pakai aplikasi pembukuan digital BukuWarung.
Selain itu ada Amarta yang membantu UMKM perempuan di pedesaan dengan penyediaan modal usaha dan pendampingan sejak 2010.
Manajer Humas Shiva mengatakan perusahaan fintech ini telah memberdayakan lebih dari 1,4 juta UMKM seperti toko kelontong dan warung makan kecil.
Amartha punya visi besar, yaitu Prosperity for Everyone.
Artinya adalah kita ingin menyediakan kesejahteraan yang merata.
Oleh sebab itu yang menjadi target Amartha adalah segmen yang ada di bottom of the pyramid.
Jadi segmen yang tidak bisa dijangkau oleh keuangan formal ya.
Oleh sebab itu kita memberikan pendanaan atau permodalan khusus untuk UMKM ultramikro yang ada di pedesaan.
Salah satu pelaku UMKM Bowo mengaku keberadaan fintech telah berdampak positif bagi pengelolaan usahanya.
Seperti kemudahan pembayaran melalui QRIS.
Keuangan secara digital menjadi lebih terorganisir.
Secara pengaturan sistem keuangan digital kita nggak ada masalah.
Yang jelas kita sudah terplotting ya dengan ini pembayaran, ada rekening penampungan dan ini ada rekening pembayaran.
Itu udah terbagi-bagi buat kita.
Kepala Grup DKSP Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran Bank Indonesia Dudi.
Mengatakan saat ini jumlah pengguna QRIS.
Mencapai lebih dari 31 juta.
Juta berasal dari pihak pedagang yang diharapkan dapat terus mengakselerasi sektor UMKM.
Rencananya Bank Indonesia akan terus menyediakan database guna meminimalisir resiko transaksi penjualan.
Kami juga nanti akan mempunyai satu yang namanya database dari seluruh merchant dan kemudian juga seluruh pengguna.
Sehingga kita bisa tahu good merchant dan bad merchant.
Dalam satu database tadi yang disediakan dengan scoring dari merchant ataupun scoring dari pengguna.
Sehingga di sini kita bisa meminimaliskan risiko dari sisi merchant terhadap transaksi penjualannya.
Kini fintech semakin berkembang, namun hal itu perlu diiringi dengan peningkatan literasi digital.
Tak hanya bagi para pelaku UMKM, tapi juga para konsumen.